Cagup DKI Jakarta Agus Yudhoyono melakukan tatap muka dengan komunitas relawan Agus Silvi.
Agus mendengarkan aspirasi dan saran mereka mengenai program yang cocok diimplementasikan.
Sesuai permasalahan yang ada di Jakarta.
Hari Selasa, calon gubernur nomor urut 1 Agus Yudhoyono melakukan sosialisasi dan tatap muka.
Dengan komunitas relawannya.
Pertemuan yang dilakukan di wilayah Blok M, Jakarta Selatan ini.
Difokuskan untuk mensolidkan strategi pemenangan di Pilkada DKI Jakarta kali ini.
Ini harapannya inisiatif pembangunan akan lahir dari masyarakat yang terbawah.
Mereka lah yang paling mengerti tentang kebutuhan mereka dan juga permasalahan yang mereka hadapi selama ini.
Oleh karena itu harapannya jika diberikan keleluasan dalam berinisiatif kepada masyarakat.
Mereka akan giat dan pada akhirnya akan menciptakan sebuah
Suasana dan semangat musyawarah untuk mengembangkan dan memajukan lingkungan masing-masing.